Kondisi di rumah duka korban meninggal dunia.
Di mana jenazah ini sudah tiba di rumah duka untuk kemudian disemayamkan dan dimakamkan.
Tadi berangkat sekitar pukul 9 pagi dari RSUD Subang menuju ke Depok, Jawa Barat.
Kemudian juga tadi ada sejumlah pengamanan yang dilakukan.
Bersama dengan Polda Jabar, kemudian Polres Depok dan juga Polres Subang.
Saat ini tampak keluarga korban sudah berkumpul di depan jenazah korban meninggal dunia.
Diketahui saudara, dari kecelakaan ini ada 11 korban meninggal dunia.
Di mana 10 di antaranya ini merupakan warga Depok.
Di antaranya merupakan murid atau siswa SMK Lingga Kencana.
Dan satu orang guru dari SMK Lingga Kencana.
Mulai melakukan olah tempat kejadian perkara pada pagi tadi, Saudara.
Ada sejumlah metode yang dilakukan, mulai dari TAA atau Traffic Accident Analysis.
Kemudian juga tadi disebutkan oleh Dirlantas Polda Jabar bahwa
Memang dilakukan scientific crime investigation untuk kemudian mengetahui apa penyebab kecelakaan bus.
Yang membawa pelajar SMK Lingga Kencana.
Dan saudara, untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini, nanti kita akan tanyakan kepada rekan jurnalis Kompas TV yang bertugas di sana.
Dan saat ini terlihat, saudara, di layar kaca tangis dari keluarga korban di rumah duka.
Korban meninggal dunia yang sebelumnya ini berada di RSUD Subang.
Diantar atau dibawa oleh mobil ambulans yang disediakan oleh pemerintah Kota Depok begitu.
Kemudian untuk dipulangkan ke kediamannya masing-masing.
Sebelumnya memang direncanakan akan ada prosesi terlebih dahulu.
Namun keluarga korban menolak dan memilih untuk memulangkan jenazah korban langsung ke kediamannya masing-masing.
Sementara dari 11 maksud kami korban meninggal dunia.
Satu ini merupakan warga Subang, sehingga yang 10 lainnya ini warga Depok yang kemudian dipulangkan.
Untuk penyebab kecelakaan, saudara, masih dalam penyelidikan.
Utamanya proses olah tempat kejadian perkara tadi berlangsung dari pagi hingga siang hari.
Kemudian nanti akan ada analisis melibatkan beberapa stakeholder juga.
Dan tentunya polisi sudah memeriksa sejumlah saksi.
Mulai dari sopir bus, kemudian saksi yang ada di dalam bus, korban selamat. Kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu.
Saksi di TKP yang melihat secara langsung.
Dan juga dapat memberikan syafaat kepada kedua orang tuanya atas segala amal baik dari orang tua.
dan juga dapat memberikan syafaat kepada kedua orang tuanya

Menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah.
Anda bisa saksikan juga di layar kaca Anda, saudara.
Saat ini di salah satu rumah duka korban meninggal dunia.
Tengah melaksanakan atau melangsungkan prosesi doa. Karena memang di sini warga kami.
Kemudian sebelumnya menghantar jenazah ke peristirahatan terakhir.
Maka dalam pengurusan dan untuk mensolatkan.
Kami mohon jamaah, kita akan sholatkan di satu tempat.
Di musola di sebelah.
Kita sholatkan bersama-sama sebelum dimakamkan.
Khususnya di lingkungan RT 1 RW 10 dan juga di RW 10.
Bahwa pelaksanaan zikir atau takziah.
Juga akan kita tempatkan pada satu tempat.
Yaitu di aula di musola kami.
Karena kalau kami laksanakan berbeda tempat dalam satu malam tidak mungkin.
Maka nanti kepada para pihak keluarga.
Kita tempatkan takziah satu tempat.
Yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anak kita ini.
Dosanya ya, ditempatkan amal istri mama.
Ibadahnya ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Dan ini juga menjadi benar-benar syafaat kepada orang tuanya.
Kepada yang telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yang penting kita ikhlaskan.
Kita tidak usah ini semua karena kehendak Allah.
Hanya kepada Allah kita beriman.
Maka mari sama-sama kita urus.
Atas almarhum yang oleh Allah Subhanahu.
Wa taala. Mungkin itu dari kami.
Dari perwakilan keluarga almarhum.
Dan juga mungkin nanti almarhum Dimas Aditya.
Dan juga almarhumah Intan Rahmawati ya.
Karena memang kita bertetangga dan masih satu keluarga.
Sekali lagi terima kasih.
Dan mohon maaf atas segala kekurangannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Udah.
sudah puas kalau mau dibuka lihat
Buka, buka.
Orang tuanya mau